Jakarta Fair sebagai salah satu event yang dibuat untuk memeriahkan hari ulang tahun Jakarta.
Tahun ini akan digelar selama 33 hari, tepatnya dari tanggal 14 Juni sampai 16 Juli 2020.
Nah, Pemprov DKI Jakarta menargetkan ada transaksi 7,5 miliar rupiah dalam Pesta Rakyat tahun ini.
Langsung aja kita cek ombak ya dengan rekan saya di Kemayoran.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Reza Siregar.
Kemudian apa nih yang membedakan PRJ tahun ini dengan PRJ yang digelar di tahun-tahun sebelumnya?
Ya, selamat sore.
Puspa, pada hari ini Rabu 14 Juni 2020.
Jakarta Fair Kemayoran ataupun Pekan Raya Jakarta 2023 ini kembali digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Di mana pada tahun ini Jakarta Fair ini akan dilaksanakan selama 33 hari.
mulai dari hari ini tanggal empat belas
Dan untuk tahun ini Jakarta Fair ini mengusung tema.
Bersatulah Indonesia mendukung dalam negeri dan ekspor ke pasar dunia.
Dengan subtema warga bangsa Indonesia meningkatkan kreativitas produk-produk Indonesia.
Dan berjuang terus sampai sukses Indonesia jaya, rakyatnya sejahtera.
Di mana tema tersebut diangkat, ini diproyeksikan untuk mendukung perekonomian Indonesia pasca COVID-19.
Dan jika Anda bertanya apa yang membedakan PLJ tahun ini dan juga tahun sebelumnya,
Tahun ini sebenarnya cukup spesial, Puspa.
Karena memang tahun ini adalah perayaan PRJ terakhir sebelum nantinya ibu kota berpindah ke ibu kota negara.
Dan saat ini saya sudah berada di Hall C1, tepatnya di Anjungan Provinsi DKI Jakarta.
Saya langsung saja ajak Anda untuk berbincang bersama dengan Ibu Marulina Dewi.
Kepala Biro Kerjasama Daerah Setda Provinsi DKI Jakarta.
Selamat sore Ibu Dewi.
Ibu mungkin boleh dijelaskan kepada kami apa saja persiapan yang dilakukan.
Dalam PRJ kali ini.
Ya, terima kasih Mas Reja.
Yang menjadi bagian rangkaian dari Hari Ulang Tahun Kota Jakarta ke-49.
Pemprov DKI Jakarta turut memeriahkan Jakarta Fair Kemayoran tahun 2020.
Dengan menyediakan anjungan Pemprov DKI Jakarta.
Anjungan Pemprov DKI Jakarta ini terletak di Hall C1, JIExpo Kemayoran.
Tempat kita saat ini berada, Mas Reja, dengan seluas 2000 meter persegi.
Nah, per hari ini
Anjungan telah terbangun 70 booth yang terdiri dari beragam booth-booth dari OPD.
Produk-produk yang bermutu yang telah dikurasi.
Tahun ini kami mengusung tema Jadi Karya untuk Nusantara.
Yang selaras juga dengan ulang tahun Kota Jakarta temanya.
Dan booth-booth yang ada yang sudah kami siapkan saat ini.
Itu juga merepresentasikan tema tersebut.
Baik, hal menarik apa saja Bu yang
Dapat dilakukan oleh masyarakat ketika berkunjung ke Anjungan Provinsi DKI Jakarta?
Ya, banyak sekali hal menarik.
Salah satunya ada Kids Reporter Zone.
Di mana masyarakat yang datang ke sini.
Bisa anak-anaknya diikutkan pelatihan short course terkait reporter.
Dan kemudian bisa berlatih dan berinteraksi dengan rekan-rekan media seperti Mas Reja.
Lalu kemudian ada layanan-layanan gratis kesehatan contohnya atau Samsat.
Dan juga produk-produk BUMD kita.
Yang pastinya punya promosi tertentu untuk di PRJ.
Dan bisa belanja produk UMKM yang bermutu tadi.
Tapi yang paling unik adalah di tahun 2023 ini.
Kami menyediakan instalasi Istana Negara yang di IKN.
Dan ini menjadi komitmen Pemprov DKI Jakarta.
Bagaimana Jakarta juga mendukung keberhasilan transisi ibu kota ke IKN.
Jadi masyarakat bisa selfie-selfie.
Di instalasi tersebut, kemudian bisa update status.
Dan juga mendapatkan informasi terkait progres terkini terkait IKN.
Karena ada badan otorita juga yang bergabung bersama kita.
Nah, kami juga menyediakan panggung.
Di mana 33 hari ke depan sampai 16 Juli.
Akan banyak sekali hiburan-hiburan.
Dan juga pertandingan atau turnamen bagi masyarakat secara gratis.
Baik, Bu Dewi, lalu ada berapa Bu target pengunjung
Ataupun masyarakat yang berkunjung ke anjungan Provinsi DKI ini, Bu?
Target kami adalah 5.000 sampai 6.000 orang per hari.
Untuk bisa mendatangi booth-booth ini.
Jadi bagi masyarakat DKI Jakarta yang belum terinfo,
Silahkan datang dan menikmati anjungan ini.
Ini dibuka dari 14 Juni sampai 16 Juli.
Dan dibuka setiap hari.
Di mana jam bukanya adalah dari untuk weekdays 14.30 sampai jam 2.
Tetapi khusus untuk weekend.
Kita bisa menikmati dari jam 10 sampai jam 10 malam.
Pagi sampai jam 10 malam.
Baik, terima kasih banyak Bu Dewi atas waktunya.
Selamat sore dan selamat beraktivitas kembali.
Ya, Puspa, seperti yang tadi telah disampaikan oleh Ibu Marcelina Dewi.
Bahwa banyak sekali atraksi-atraksi yang dapat dilakukan di anjungan Provinsi DKI Jakarta.
Namun tidak hanya itu saja, Puspa.
Di hall-hall lainnya.
Ataupun di keseluruhan Pekan Raya Jakarta.
ataupun jakarta fair kemayoran dua ribu dua puluh tiga
Nantinya masyarakat yang berkunjung.
Ini dapat menikmati berbagai atraksi.
Seperti kita ketahui banyak sekali pameran-pameran.
Lalu ada banyak juga jualan makanan, minuman.
Pakaian, baju, celana.
Dan bahkan otomotif pun dijual di PRJ.
Jadi masyarakat yang ingin berkunjung ke sini harus memperhatikan beberapa ketentuan.
Di antaranya adalah pembelian tiket.
Di mana untuk pembelian tiket sendiri.
Ini masyarakat harus membeli di website yang telah diberitahukan oleh pihak Jakarta Fair Kemayoran.
Dan nantinya untuk harga sendiri.
Ini sebenarnya tiap hari berbeda.
Jadi masyarakat harus jeli.
Di mana pada hari ini.
Untuk hari Rabu.
Jika masyarakat ingin berkunjung.
Mereka akan dikenakan biaya sebesar Rp40.000.
Dan nanti jika mereka ingin menonton konser sekaligus.
Mereka akan dikenakan biaya sebesar Rp100.000 untuk reguler.
Dan juga Rp175.000 untuk VIP.
Dan jika berbicara mengenai pembukaan yang akan dilakukan pada jam 7 malam nanti,
Ini juga cukup spesial.
Karena nanti rencananya akan dihadiri langsung oleh Presiden Republik Indonesia.
Yaitu Bapak Joko Widodo.
Dan juga PLT Gubernur DKI Jakarta.
Bapak Heru Budi.
Di mana nanti akan.
Dibuka dengan meriah oleh penampilan kembang api spektakuler.
Dan juga penampilan band dari The Rain.
Baik, terima kasih Reza atas informasinya.
Atas laporan dari JIExpo Kemayoran.
Nanti kita tunggu ya.
Seru-seruannya di sana di PRJ.